Jadi mengingatkan peribahasa sepintar-pintarnya menyimpan bangkai pastinya tercium juga.
Jadi jangan coba-coba menyimpan bangkai.
Seperti yang satu ini, seorang pria pelaku pencuri uang kotak amal terekam kamera CCTV.
Di sebuah masjid di Karawang, Jawa Barat saat mencuri uang dari kotak amal di masjid.
Dari rekaman kamera CCTV itu, pelaku membobol dua buah kotak amal.
Dan berhasil membawa seluruh isinya.
Harus menelan ludah dulu.
Ini saking takjubnya begitu ya.
Bisa-bisanya kotak amal harus dicuri begitu.
Di masjid juga yang seharusnya itu merupakan haknya orang-orang yang memerlukan ya.
Ini jumlahnya juga cuma luar biasa.
Lebih dari 8 juta rupiah.
Inilah rekaman CCTV aksi pencurian kotak amal Masjid Al-Hikmah.
Yang berada di Kampung Guro 1, Desa Nagasari, Kecamatan Karawang Barat, Karawang, Jawa Barat.
Seorang pria mengangkat kotak amal dan kemudian membongkarnya di depan ruang Dewan Kemakmuran Masjid.
Setelah menguras seluruh isi kotak amal tersebut.
Pelaku kemudian menghampiri.
Sebuah kotak amal lainnya dengan mencongkel kunci gembok kotak tersebut.
Menurut keterangan Burhanuddin, Ketua Dewan Kemakmuran Masjid,
Kejadian pencurian tersebut terjadi pada Kamis 18 April dan dilakukan pada pagi hari.
Pelaku pun berpura-pura akan melaksanakan sholat.
Datang sendiri ya.
Pura-pura sholat dulu atau gimana? Sholat.
Kalau yang ini nggak benar-benar sholat.
Langsung masuk, langsung melihat di kotak.
Kemudian ada isinya, langsung ke sana, mungkin dilihat juga, langsung dibawa. Kalau yang
Dulu dia bawa kain, punya sholat.

Gitu kan, udah wudhu masuk sini.
Kalau begitu ngelihat, dia ngambil.
Dari dua kotak amal yang dibobol, pelaku berhasil menggasak uang kurang lebih 8 juta rupiah.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.